Saya takut ya Pak Randy.
Ya, saya takut.
Dan saya juga takut Pak Al.
Karena pasti Pak Al pikir saya nggak bisa jaga Bu Andin.
Saya juga ngerasain itu.
Saya juga tahu.
Kalau Pak Al kecewa sama saya.
Tapi tadi kejadiannya cepet banget.
Pak, saya juga nggak lihat ada tanda apa-apa. Sama nomor yang nggak dikenal. Dia ngancam saya. Dia bilang.
Kenapa, Ren? Aduh. Alhamdulillah, Ma minum dulu, Ma. Tadinya aku mau ke rumah sakit.
Kalau mama masih pingsan.
Kita harus sering-sering ke sana lah, No.
Kamu kan anak mama.
Lihat kamu kayak begini udah.
Udah gagal berumah tangga.
Kalau sampai ini benar-benar terjadi.
Kamu yang lakukan gimana, Noh?
Kan aku belum jelasin tadi.
Bukan aku yang ngelakuinnya.
Terus kenapa kamu sampai berantem?
Terus kamu gak tenang kayak gitu tadi.
Ya karena dia itu nuduh.
Mama masih ingat kan yang aku pulang malam tuh?
Dia bilang saat aku anterin dia.
Padahal aku anterin dia kan niat baik.
Karena dia mabok.
Aku anterin dia pulang ke rumah.
Tapi malah aku sekarang dituduh yang ngehamilin dia.
Tapi bener kamu gak ngelakuin kan, Noh?
Tertarik juga enggak kok mama dia.
Iya, soalnya kan dia nuduh kamu terus.
Ya pasti dia punya alasan apa gitu kan.
Sampai berani nuduh kamu.
Kamu harus buktiin ke mama.
Itu dia, aku lagi mikir gimana caranya, Ma.
Apa dari CCTV ya, Ma?
Biar kalau seandainya ada CCTV di klub itu ketahuan kan jamnya.
Nya bisa ngeliatin kapan aku ke parkiran.
Saya benar-benar minta maaf, Pak.
Saya udah lalai menjaga Bu Andin, Pak.
Gimana ceritanya? Ceritain ke saya.
Iya pak, tadi.
Tadi waktu saya ngikutin ambulans ini dari belakang, Pak.
Tiba-tiba ada dua mobil yang menyalip saya terus berhenti di depan saya.
Dan mereka malah berantem.
Ya, saya terpaksa menunggu sampai.
Mereka menyelesaikan urusannya, Pak.
Setelah itu saya coba kejar ambulansnya, tapi saya kehilangan jejak.
Saya juga udah telepon.
Felis waktu itu, tapi.
Gak nyambung, Pak.
Saya benar minta maaf.
Ini salah saya.
Tadi tiba-tiba aja mobil ambulan kita itu diserang sama orang yang gak dikenal.
Kasian juga Felis.
Karena mungkin dia baru menghadapi kejadian seperti ini.
Kami dari pihak rumah sakit.
Dan dengan kejadian ini kami akan tetap lapor polisi, Pak.
Itu membahayakan keselamatan istri saya, jangan.
Tapi ini ada aturan.
Saya cuma minta tunggu.
Istri saya sama orang gak jelas di sana.
Rumah sakit mau tanggung jawab kalau ada apa-apa sama istri saya?
Gak mau kan?
Orang suruhan Pak Angga yang satu sel sama Ricky bisa cari tahu info.
Apakah ini terkait dengan perannya Ricky?
Jadi maksud kamu ini ada hubungan sama Ricky?
Polisi itu masalah saya, ya. Pak Al.
Pak, Pak, Bapak baik, baik-baik aja, Pak. Dok, beliau tampak kesakitan banget tadi kepalanya.
Iya, kata kerabat pasien, dia mengalami amnesia.
Sekarang kita harus tenang dulu beliau dari kesakitan kepala yang menyerang.
Sudah, kamu siapkan obat-obatnya ya.
Mau ngemil?
Permen deh. Nih aku bukain permennya.
Udah dibukain ini.
aku mau beli sop ini
Jangan ngorok ya.
Yang ngorok juga kamu.
Ya masih belum.
Aduh, pusing banget ya pala.
Untung aja gak apa-apa.
Saya udah diperiksa sama dokter.
Makasih ya, Pak Randy.
Saya takut ya Pak Randy.
Ya, saya takut Bu Andin kenapa-napa.
Dan saya juga takut Pak Al marah sama saya.
Karena pasti Pak Al pikir saya nggak bisa jaga Bu Andin.
Saya juga ngerasain itu.
Saya juga takut kalau Pak Al kecewa sama saya.
Tapi tadi kejadiannya cepet banget, Pak.
Saya juga nggak lihat ada tanda apa-apa.
Terus ya tiba-tiba aja mobil ambulannya tuh berhenti.
Kamu coba untuk tenangin diri kamu ya.
Apa yang kamu alami.
Ini pertama kali kamu alamin kan.
Itu juga yang saya pikirin, Vel.
Saya belum tahu saya harus.
Harus berencana apa.
Yang jelas sekarang ini.
Kita tunggu dulu sampai kondisi Pak Al membaik.
Itu yang paling penting.
Semoga segala sesuatunya cepat membaik.
Dan semoga juga Bu Andin baik-baik aja.
Silakan duduk semuanya.
Apa yang diperoleh.
Dari olah TKP tersebut.
Begini Dan, kebakaran yang terjadi malam kemarin.
Di Villa La Rosa pada pukul 11.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Memakan satu korban jiwa, Ndan.
Saat ini korban dalam proses otopsi.
Yang dilakukan oleh tim khusus.
Ya, dari olah TKP.
Kami juga menemukan.
Alat pemantik korek api dan residu.
Artinya kebakaran ini.
Ada faktor disengaja.
Karena ditemukan pematik.
Kami juga menyimpulkan bahwa.
Ini merupakan unsur.
Terus melakukan penyelidikan.
Hasil olah TKP.
Ini benar-benar sangat mengerikan.